Saudara, KPU terus berkejaran dengan tenggat waktu penyelesaian rekapitulasi penghitungan suara pemilu.
Yakni tanggal 20 Maret 2000.
KPU berupaya menyelesaikan tahapan rekapitulasi sesuai jadwal.
Di sisi lain, KPU juga tetap perbarui informasi kesiapan dari KPU Provinsi.
Agar dapat melanjutkan rekapitulasi ke tingkat nasional.
Menurut Melas, KPU Pusat akan memberi jeda 1 sampai 2 hari bagi KPU Provinsi.
Ini berapa daerah yang akan mengikuti rapat pleno pada hari ini?
Pleno hari ini, namun tadi disebutkan bahwa baru 15 provinsi yang sudah menyelesaikan rekapitulasi. Kemudian.
Melalui dua panel untuk mempercepat prosesnya.
Dan dari jumlah provinsi yang masih belum rampung, dari total 38 provinsi.
Ada 15 yang sudah direkap, sehingga sisa masih ada 23 provinsi yang masih akan mengikuti pleno rekapitulasi.
Untuk provinsi yang sudah kita melihat ada Provinsi Jawa Tengah.
Provinsi Yogyakarta, DKI Jakarta hingga Banten.
Namun masih terlihat bahwa ada lebih dari 20 provinsi yang belum mengikuti rapat pleno rekapitulasi suara.
Sehingga kita tentu akan menanti bagaimana KPU akan menangani perhitungan menuju tenggat waktu.
Yakni pada tanggal 20 Maret 2022.
Rangga, yang juga tidak bisa dilupakan yaitu terkait dengan transparansi.
Penghitungan ataupun rekapitulasi suara nasional ini.
Selain juga melangsungkan rapat pleno, beberapa waktu lalu masyarakat bisa mengakses aplikasi Sirekap.
Namun sekarang setelah ditutup ataupun ditiadakan datanya.
Kemudian bagaimana masyarakat bisa mengakses, bagaimana nasib dari aplikasi Sirekap ini?
Hingga nanti penyelesaian rekapitulasi.
Masih terbuka untuk umum dari pantauan kami pada pagi hari ini.
Dan untuk aksesibilitas masyarakat terhadap rekapitulasi suara ini.
KPU tentunya menyediakan jasa layanan.
Maksud kami menyediakan live stream lewat YouTube.
Agar masyarakat bisa langsung mengikuti proses perhitungan pada hari ini.
Yang akan dimulai pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Jadi untuk kali ini, untuk sementara.
Masyarakat bisa mengakses melalui
Situs KPU untuk melihat progres atau kelanjutan dari proses pleno rekapitulasi suara.
Ya baik, kita nantikan rapat pleno KPU yang akan dilangsungkan pada hari ini nanti.